Menanggapi permintaan maaf dari Rocky Gerung tersebut, PDI Perjuangan menanggapi permohonan maaf Rocky Gerung pasca melontarkan kritikan beserta kalimat yang diduga bernada penghinaan yang dialamatkan kepada Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto bahwa PDIP menerima permintaan maaf Rocky Gerung sambil menanggapi pertanyaan terkait dengan adanya dugaan penghadangan Rocky Gerung di Yogyakarta yang disebut-sebut dilakukan oleh PDI Perjuangan.
Hasto pun menyebut pengadangan yang terjadi bukan berasal dari perintah partai. Ya, budaya timur kita kan sebagai.
Insan yang bertakwa pada Tuhan, saling memaafkan itu kan bagus. Maaf memaafkan, jadi ketika Bung Rocky Gerung sudah meminta maaf, apalagi sekiranya itu dilakukan dengan kesadaran nurani yang bening bahwa sebagai bangsa timur kita harus menyampaikan hal-hal yang positif, apalagi ini berkaitan dengan sosok presiden, ya itu merupakan hal yang baik.